Ya, saat ini saya sedang menumpangi LRT bersama rombongan Presiden Joko Widodo.
Dari Stasiun Jatimulia Bekasi menuju ke Stasiun Dukuh Atas Jakarta.
Untuk mengecek kesiapan jelang diresmikan.
Dan kita akan melihat bagaimana rasanya naik LRT.
Bagaimana tanggapan Presiden Joko Widodo setelah mengecek kesiapan?
Dan juga bagaimana keamanannya.
Dan juga berapa sih waktu tempuh yang dibutuhkan perjalanan dari Bekasi menuju Jakarta.
Dengan menggunakan LRT.
Bila pekan lalu Presiden Joko Widodo mengecek kesiapan LRT Jabodebek.
Dari stasiun LRT Harjamukti di Depok menuju stasiun LRT Dukuh Atas di Jakarta.
Kali ini Presiden mengecek kesiapan LRT dari Stasiun Jatimulya Bekasi.
Menuju stasiun Dukuh Atas, Jakarta.
Yang menarik, kali ini Jokowi mengajak sejumlah artis tanah air.
Seperti Chelsea Islan, Indy Barends, Cak Lontong, Ari Lasso, Yuni Shara,
Hingga Nirina Zubir untuk naik dan menjajal LRT bersama.
Setelah menjajal LRT dari Bekasi ke Jakarta,
Jokowi memastikan LRT Jabodebek siap untuk diresmikan.
Dan digunakan oleh masyarakat pada akhir bulan Agustus ini.
Jadi ingin melihat lagi, mencoba lagi LRT kita.
Kemarin kan ada perlu penyesuaian di sistem.
Saya lihat sekarang ini tadi saya.
Cek di beberapa stasiun sudah pas.
Nanti cek sekali lagi bagus.
Akhir bulan insya Allah sudah dioperasikan.
Artis Indy Barends menilai moda transportasi LRT dapat menghemat waktu masyarakat untuk perjalanan.
Ia juga berharap LRT dapat mengurangi kemacetan ibu kota.
Dari tempatnya Bekasi menuju ke Dukuh Atas.
Kalau hari gini kita mesti nembus kemacetan dengan waktu yang mesti kita korbankan sih PR banget ya.
Apalagi kan ada uang bensin, ada uang tol.
Jadi kalau menurut aku itu menjadi sebuah salah satu solusi buat bertransportasi di Jakarta.
Perjalanan dari Stasiun Jatimulya Bekasi hingga Stasiun Dukuh Atas Jakarta.
Memiliki waktu tempuh 45 menit.
Dengan total 14 pemberhentian.
Selain mengurai kemacetan, LRT juga diharapkan dapat mengurangi polusi udara.
Bila masyarakat beralih dari kendaraan pribadi ke moda transportasi LRT.